Sukinah, 65 tahun, adalah salah satu warga miskin Jakarta yang tinggal di kawasan padat penduduk di Kelurahan Jembatan Besi, Tambora, Jakarta Barat.
Sukinah asal Pemalang, Jawa Tengah ini sudah tinggal di Tambora sejak tahun 1980-an.
Sukinah tinggal bersama suami dan satu anaknya.
Sukinah sehari-hari bekerja sebagai tukang jahit untuk memenuhi kebutuhan dapurnya.
Sebagai penjahit, Sukinah rata-rata mendapat penghasilan 300 sampai 400 ribu per minggu.
Jumlah tersebut hanya cukup untuk kebutuhan sehari-hari Sukinah dan keluarganya.
Sukinah mengaku tak punya cukup uang untuk merenovasi rumahnya, bangunan semi permanen.
Sukinah adalah salah satu dari 3,9 juta warga DKI Jakarta yang tergolong miskin atau berpenghasilan di bawah 2,3 juta per bulan menurut Badan Pusat Statistik.
Sukina berharap ada uluran tangan.
Dari pihak pemerintah untuk memperbaiki nasibnya.
bulanan kontraknya nggak bulanan kayak sekarang kalau sekarang ya alhamdulillah udah nggak mikir kontrakan gitu
Pejabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono menyatakan, 3,9 juta data warga miskin Jakarta berasal dari data gabungan.
Yakni data penyasaran percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim, data terpadu kesejahteraan sosial, dan Carik Jakarta.
Heru mengatakan salah satu program prioritas Pemprov DKI Jakarta untuk pengentasan kemiskinan ekstrim di Jakarta.
Adalah dengan melakukan revitalisasi wilayah kumuh.
Saat ini Pemprov DKI masih melakukan sinkronisasi data terkait 14 wilayah kumuh di Jakarta.
Dari 14 wilayah kumuh, dua di antaranya adalah wilayah Kalibaru dan Muara Angke.
Saya terima kasih kepada Kementerian PUPR dan juga Pak Menko PMK.
Membantu Pemda DKI untuk melakukan bedah wilayah ataupun revitalisasi bedah kawasan.
Bersinergi.
Dengan Pemda. Titik-titiknya mana, lokasinya nanti kami mohon arahan Pak Menteri PMK.
Wakil Direktur Indef, Eko Listiyanto menjelaskan,
Provinsi DKI Jakarta memiliki angka ketimpangan sosial tertinggi dari rata-rata nasional.
Menurut Eko, angka 0,4 sudah termasuk kategori kritis untuk mendapat perhatian penuh dari Pemprov DKI Jakarta.
Eko mengatakan, salah satu penyebab tingginya angka ketimpangan sosial di Jakarta
Karena mayoritas warga miskin Jakarta tidak memiliki keahlian.
DKI Jakarta ini dalam soal ketimpangan bisa dikatakan lebih tinggi dari rata-rata nasional.
Angkanya data terbaru itu kalau nggak salah 0,412 ya.
Memang membaik ya, tapi hanya sedikit kecil sekali ya perbaikannya begitu.
Secara nasional juga angkanya 0,4, sebenarnya titik kritis ya kalau menurut saya ya.
Kalau ketimpangan suatu daerah itu sudah berada
Di atas 0,4 ya memang harus dilakukan upaya-upaya strategis.
Masalah kemiskinan di DKI Jakarta juga mendapat atensi khusus dari pemerintah pusat.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan,
Muhadjir Effendy menyatakan.
Selain masalah kemiskinan,
Dua program super prioritas pemerintah lainnya adalah pengurangan stunting.
Dan mempersiapkan balai latihan kerja bagi warga usia produktif.
Ini target yang menjadi target dari kita.
Sesuai dengan arahan dari Bapak Presiden.
Wakil Direktur Indef Eko Listiyanto mengingatkan,
Jika masalah kemiskinan tak dapat dikurangi,
Maka akan timbul potensi terjadinya kerawanan sosial di kota-kota besar di Indonesia.
Hasil dari program pengentasan kemiskinan baru bisa dirasakan dalam jangka waktu lebih dari 10 tahun.
Tim Liputan, CNN Indonesia.